Sebuah mobil SUV nampak ringsek di bagian depan.
Setelah menabrak pohon di Jalan Kesehatan.
Kota Bogor, Jawa Barat pada Rabu malam.
Saat diperiksa, penumpang di dalamnya berisi
Sepasang muda-mudi usia remaja.
Hingga langsung diamankan oleh petugas.
Selain diperiksa surat dan identitas diri,
Petugas juga tak mendapati satupun bukti barang terlarang.
Sebelumnya, mobil yang dikendarai pasangan remaja itu.
Nampak mencurigakan lantaran parkir sembarangan.
Di area gelap dengan kondisi bergoyang.
Namun pengemudi justru tancap gas.
Saat hendak dihampiri mobil patroli.
Usai dikejar, mobil pelaku mendadak pecah ban.
Hingga naik trotoar dan menabrak pohon.
Kenceng lari dari sana.
Pas di tikungan sini baru bunyi ledakan gas.
Langsung ngebuang ke sini.
Dia ngantem trotoar naik ngantem pohon.
Akibat kejadian itu, kedua remaja naas ini.
Mengalami luka lecet di tangan dan bibir.
Sementara untuk menjalani pemeriksaan lebih lanjut,
Keduanya ke Mapolsek Tanah Sareal.
Berikut kendaraan yang ringsek.
Muhammad Juanda, Bogor, Jawa Barat.